Satuan Tugas Pencegahan dan Penanganan Kekerasan Seksual Satgas PPKS Universitas Negeri Surabaya atau UNESA.
Terus melakukan investigasi laporan dugaan kekerasan seksual.
Baik yang sifatnya temuan maupun yang mengadu melalui hotline yang dibuka.
Awalnya kasus ini melibatkan dosen prodi hukum berinisial H.
Tapi sejak kasus ini mencuat ke publik, jumlah korban bertambah dan melibatkan pelaku yang berbeda.
Kepala Humas UNESA, Vinda Maya Setianingrum, mengakui kasus dugaan pelecehan seksual ini terus berkembang.
Meski mengakui jumlah korban bertambah, Vinda enggan membuka berapa laporan yang masuk.
Vinda mengatakan pihaknya saat ini fokus untuk mengumpulkan bukti-bukti dan pendampingan kepada para korban.
Sebuah akun anonim media sosial kembali mengunggah sebuah postingan.
Jika dugaan pelecehan seksual tidak hanya terjadi di prodi hukum saja.
Kasus ini juga terjadi di Fakultas Bahasa dan Seni dengan korban dan pelaku berbeda.
Informasinya, sampai Rabu 13 Januari 2022 ada 9 korban dan 4 pelaku.
Kami dari tim Satgas PPKS tentu menyampaikan terima kasih begitu.
Artinya kami bisa langsung bergerak untuk melakukan investigasi dan pola penanganan yang sama.
Karena ada tahapan-tahapannya kan, ada berdasarkan layanan pengaduan atau hotline.
Kemudian ada berdasarkan rujukan dari fakultas atau prodi, dan berdasarkan temuan gitu. Nah,
Yang di sosmed itu kami anggap itu sebagai temuan gitu, kami menyampaikan terima kasih dan mohon waktu kami bekerja begitu.
Pihak rektorat memberikan waktu 7 hari sejak Senin lalu kepada Satgas untuk menuntaskan kasus dengan pelaku berinisial H.
Kasus dugaan pelecehan seksual di UNESA direspon Polres.
Tim dari Polrestabes sudah mendatangi kampus ini.
Melalui pesan singkat, Kasat Reskrim Polrestabes Surabaya AKBP Mirzal Maulana mengungkapkan.
Belum ada laporan dari korban.
Saat ini polisi masih menyelidiki kasus ini dan berkoordinasi dengan pihak kampus.
Pihak kampus memastikan akan transparan dalam proses penanganan kasus dugaan pelecehan seksual ini.
Satgas melibatkan banyak orang dengan berbagai disiplin ilmu.
Satgas memastikan.
Korban dalam kondisi terlindungi dan mendorong para korban lainnya agar mampu melaporkan kasus serupa yang mereka alami. Miftah Farid, Andreas Wicaksono, Surabaya, Jawa Timur.